Beberapa provinsi di Indonesia saat ini mengalami lonjakan angka kasus positif COVID-19 terutama setelah musim libur Lebaran.
Ada pola yang sama terlihat jika menghitung angka kasus per hari dari sebelum, saat, dan sesudah Lebaran yang membuat kita tentunya bertanya.
Apakah kegiatan mudik tahun ini menjadi salah satu faktor yang menyebabkan peningkatan kasus?
Kita akan lihat polanya sama-sama, kita akan ambil contoh pola angka kasus COVID-19 yang ada di atau terlihat di tiga provinsi.
Yakni DKI Jakarta, Jawa Barat, dan juga Jawa Timur.
Yang pertama kita ambil dari DKI Jakarta, kita akan lihat bagaimana pergerakan angka kasus positif dalam rentang waktu.
Sebelum Lebaran, saat Lebaran, dan Juni atau pasca Lebaran.
Kita lihat di sini angka kasus cukup fluktuatif ya, namun berada di bawah angka 1.000 kasus positif.
Awal Mei sampai dengan tengah-tengah Mei.
Positif perharinya begitu pula pada tanggal 14 dan juga 15 Mei saat Lebaran tiba.
Justru malah mengalami penurunan pada saat tanggal 15 Mei.
Di angka atau tanggal 15 Mei, angka kasus per hari tercatat memang salah satu yang paling rendah di bulan Mei khususnya ya.
Sementara pasca Lebaran langsung melonjak di angka 932 di tanggal 22 Mei.
Dan di awal bulan Juni sampai dengan saat ini angka kasus perharinya ini berada di angka atau di atas 1.000 kasus.
Dan bahkan di tanggal 11 Juni tercatat ada penambahan 2.293 kasus.
Dan pola yang sama juga terlihat di Provinsi Jawa Barat.
Di mana dalam data Provinsi Jawa Barat secara keseluruhan ini sebelum Lebaran.
Walaupun memang di bulan Mei ini atau di tanggal 8 bahkan mencatatkan angka kasus ini di angka 2.209 kasus.
Namun pasca Lebaran atau kita lihat dulu di tanggal 14 sampai dengan juga 15 sekitar tanggal.
Atau sekitar hari Lebaran ini, angka kasusnya kemudian masih cukup landai.
Kemudian di tanggal 22 Mei atau juga tanggal 5 Juni ada penambahan kasus yang cukup signifikan.
Di mana angka kasus tersebut bertambah sekitar 200 perharinya.
Serta tanggal 9 dan juga baru-baru ini tanggal 11 Juni.
Angka kasus ditorehkan positif di angka atau di atas 1.000 kasus perharinya.
Kita ke Jawa Timur.
Sementara kalau di Jawa Timur kembali pola yang sama juga.
Terlihat ya, jumlah kasus mungkin tidak setinggi di DKI Jakarta dan juga Jawa Barat.
Namun tetap perlu kita garis bawahi adalah ada peningkatan jumlah kasus setelah Lebaran.
Di sini kita lihat dari tanggal 15 ke 22 dan juga tanggal 5.
Ini walaupun dengan sistem penanganan atau mekanisme mudik yang dimaksudkan untuk mencegah penyebaran COVID-19 di daerah.
Ini kita lihat mungkin adanya penambahan tetapi tidak cukup signifikan.
Namun setelah Lebaran, Jatim mencatatkan angka kasus berada di bawah atau di batas bawah 300.
Setelah momen Lebaran, however,
Terlihat ada peningkatan yang cukup signifikan mulai dari tanggal 22 Mei.
Nah, dari awal Juni tersebut sampai dengan tanggal 9 dan 11 Juni kemarin.
Kita melihat adanya peningkatan kasus 200 lebih dibanding hari sebelumnya.
Selain kita juga akan sama-sama mengevaluasi mekanisme cegah penyebaran COVID-19 khususnya ya.
Di masa musim liburan kita juga tidak akan lepas dari upaya memvaksinasi warga sebagai salah satu cara menekan angka kasus di masa mendatang.
Dan berikut adalah total vaksinasi.
Yang sudah dilakukan di tiga provinsi DKI Jakarta, Jawa Barat, dan juga Jawa Timur.
Sebanyak lebih dari 2 juta, lebih tepatnya 2.872.171 orang ini sudah mendapatkan dosis pertama di DKI Jakarta.
Sementara dosis kedua juga lebih dari 2 juta orang yang mendapat.
Jawa Barat mengekor dengan jumlah vaksinasi di angka yang hampir sama sekitar 2.436.870 orang.
Sementara dosis keduanya sedikit di bawah di angka 1 juta, hampir mencapai 2 juta.
Kita akan tunggu bagaimana pencapaian dari Pemprov Jawa Barat untuk meningkatkan kembali angka ini.
Sementara di Jawa Timur yang baru-baru ini juga mendapat apresiasi ya.
Karena angka vaksinasi mereka terutama untuk dosis pertama ini mencapai lebih dari 3 juta orang yang mendapat vaksin dosis pertama.
Sementara dosis kedua masih berada di angka 1.605.611 orang.
Ini tentunya juga akan kita harapkan jumlahnya meningkat seiring dengan pertambahan jumlah vaksin yang disuntikan kepada warga yang berada.
Di tiga provinsi tersebut dan juga khususnya wilayah yang ada di Indonesia.